Lantas bagaimana perkembangan terakhir penyelidikan kasus kecelakaan truk tronton di Balikpapan maupun kondisi terkini dari para korban?
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan kami, ada Ausurion Dholu yang berada di Polresta Balikpapan, Kalimantan Timur.
Selamat siang Rio. Rio, apa perkembangan terbaru dari sana pasca kecelakaan maut di Simpang Muara Rapak?
Ya, selamat siang Heranov. Untuk saat ini saya berkesempatan untuk melihat secara langsung bagaimana kondisi bangkai kendaraan pasca terjadinya kecelakaan beruntun yang terjadi di Simpang Muara Rapak beberapa hari yang lalu.
Seperti yang Anda bisa saksikan, saya ingin menunjukkan kepada Anda.
Ini merupakan truk dengan 10 roda yang bermuatan 20 ton yang berisi kapur.
Pembersih air. Bagaimana kondisinya di depan ini sudah rusak total.
Tidak ada kaca, spion pun sudah hilang dan juga lampu penerangan pun sudah hilang dari truk ini karena memang kemarin melaju dengan cukup cepat.
Dan kontur jalan di Simpang Muara Rapak kemarin pun sebelum ada lampu merah ini sangat landai menurun begitu untuk kendaraan ini melaju dengan cepat.
Dan kemudian ini merupakan truk sebagai kendaraan yang menabraknya.
dan anda juga
saya ingin menunjukkan
Saya ingin menunjukkan juga kepada Anda bagaimana ada 5 kendaraan di depan truk yang ditabrak oleh truk bermuatan 20 ton tersebut.
Bagaimana di ujung sebelah, paling ujung di sebelah sana ada kendaraan pick up 4 roda yang kondisinya sudah hancur total.
Karena memang ini menjadi kendaraan pertama yang ditabrak oleh truk tersebut.
Dan kemudian ada dua angkot di depannya.
Angkutan umum berwarna biru.
Dan juga warna merah yang mungkin kondisinya memang ini tidak terlalu parah seperti yang lain-lainnya.
Karena kedua kendaraan ini ada di posisi yang di paling depan.
Dan ada yang dua di samping saya ini, ada kendaraan city car berwarna merah.
Dan juga mobil pick up ataupun four wheels begitu yang berwarna merah dan juga warna putih yang kondisinya sudah hancur total.
Bagaimana kalau saya bisa perlihatkan sedikit kepada Anda.
Bahkan ada roda kendaraan roda dua yang bahkan menembus pintu depan dari mobil berwarna putih ini.
Karena memang dia posisinya ada di tengah-tengah antara angkutan umum tersebut.
Dan juga dia terhimpit dari kendaraan yang di depan dan juga kendaraan yang ada di belakang.
Dan kondisi terkini terkait dengan nasib dari driver ataupun supir yang membawa truk bermuatan 20 ton tersebut.
Saat ini.
Ditetapkan sebagai tersangka, kemarin pihak kepolisian sudah melakukan tes urin kepada supir tersebut.
Dan hasilnya dinyatakan negatif dari gangguan obat-obatan ataupun minuman keras.
Namun saat ini pihak supir pun sudah ditahan di Polresta Balikpapan untuk menjalani penyelidikan selanjutnya.
Dan juga kemarin pihak kepolisian dari Kapolda Kalimantan Timur berencana untuk memanggil dari pihak perusahaan.
Untuk meminta keterangan terkait dengan apa yang terjadi dari kendaraan.
Yang dibawa oleh driver tersebut.
Dan hasilnya itu nanti akan dicek kelayakan seluruh kendaraan yang dimiliki perusahaan tersebut.
Kemarin pihak kepolisian dari Kapolda Kalimantan Timur.
Irjen Pol Imam Sugianto menyebutkan bahwa perusahaan yang akan dicek adalah PT Putrajaya.
Di mana perusahaan tersebut bergerak dalam bidang jasa kendaraan trailer pengantar jemput barang dan jasa.
Update-nya pun mungkin akan disampaikan oleh besok hari karena hingga pada saat ini proses penyelidikan masih terus berlanjut.
Namun dari pihak kepolisian memastikan bahwa nantinya ke depan kendaraan kendaraan trailer bermuatan berat ini semuanya akan dilakukan cek secara berkala.
Karena memang selama ini yang mungkin tidak dilakukan oleh pihak-pihak dinas perhubungan ataupun pihak kepolisian untuk mengecek bagaimana kondisi kendaraan tersebut.
Namun ini menjadi evaluasi yang penting bagi seluruh aparat dan juga pihak pemerintah.
Mengecek keadaan dari kendaraan berat yang memang sering kali melintas di wilayah Simpang Muara Rapak tersebut.
Baik, kita tunggu pernyataan hasil pemeriksaan dari pemilik truk atau perusahaan tempat sang sopir bekerja.
Tapi sembari menunggu pemeriksaan tersebut, Rio, apakah ada bantuan hukum yang diberikan oleh sang perusahaan kepada sang sopir karena sudah berstatus sebagai tersangka dan mendapatkan ancaman hukuman penjara?
Ya, Heranov, memang hingga pada saat ini kami belum berhasil untuk kontak langsung dari pihak perusahaan.
Walaupun kemarin dari pihak kepolisian sudah menyebut nama dari perusahaan tempat dari driver ini bekerja begitu.
Karena memang hingga pada saat ini masih belum ada respon dari pihak perusahaan.
Dan juga pihak kepolisian hanya menyebutkan bahwa proses penyelidikan masih berlanjut.
Bagaimana besok ini juga akan dilakukan olah TKP kembali oleh pihak Kakor Lantas dari pusat.
Yakni dari Kakor Lantas Polri untuk datang ke TKP untuk melakukan olah TKP secara langsung yang menjadi rencana bahwa proses penyelidikan ini akan terus berlanjut, Heranov.
Baik, kita tunggu perkembangan terbaru dari hasil penyelidikan dari kepolisian di sana.
Terima kasih atas laporan komprehensif Anda, Rio, langsung dari Balikpapan, Kalimantan Timur.